Mai. Mai, tahu nggak?
Iya kan saya belum cerita.
Ih, baperan ih. Kenapa?
Masa ya kemarin saya digodain sama ibu-ibu.
Pur, yang lain pada ke mana?
Mana sih, Pur?
Pada kagak ke sini.
Makasih ya, Bang.
Kang Tisna, dari mana aja? Kok baru kelihatan?
Saya habis nganter Babe beli kado buat Neng Ineke yang besok ulang tahun.
Maaf ya Kang Amin, saya buru-buru, lapar dari pagi belum makan.
Bener ini rumahnya Bu Weni?
Iya, saya sendiri.
Saya ojak, sales motor dari bengkel yang di Menteng.
Yaudah yuk masuk.
Ya elah, Pur.
Masa lu masih marah aja sih?
Nah, gitu dong.
Jadi kan sama-sama enak.
Tapi hari ini saya ngebon ya, Pok.
Itu namanya enak di.
Lu kagak enak di gua.
Ujung-ujungnya kagak enak.
Nggak.
Pakai tempe, telur, sama bihun.
Nggak pakai lama.
Lu kenapa, Tis?
Ini skema kreditannya.
Paling rendah 1 juta, paling tinggi 60.
Saya mau nanya boleh nggak?
Kalau kado buat cewek bagusnya apa ya?
Kamu mau ngasih kado buat Mbak Rika?
Baju cewek kan mahal, Teh.
Yang murah tapi bagus juga banyak kok.
Aku juga punya stok baju cewek yang bagus.
Tapi masih di dalam kardus.
Kamu bisa bayar pakai cicil.
Masa harganya 150.
Kamu bayarnya 1 tahun.
Emang lu dari tadi ke mana aja sih?
Sampai kagak sempet sarapan.
Sama kado buat Neng Ineke.
Pur, lu kaget.
Kebelet pipis.
Enggak ah, makasih.
Yaudah kalau gitu saya permisi, Bu Weni.
Besok ke sini lagi kan bawa SPK nya?
Besok aku tunggu ya.
Ya kan saya belum cerita.
Ih, baperan ih.
Masa ya kemarin.
Saya digodain sama ibu-ibu customer.
Ojak kan ganteng.
Hari ini lu mau pada ke mana?
Sekolah, Be. Pulangnya.
Kamu tenang aja, Jack.
Customer emang lain-lain tingkahnya.
Aku aja sering digodain.
Ada juga yang nembak.
Kan Maya cantik.
Akhir-akhir ini Babe kok koyok rada-rada aneh gitu ya, Pak?
Itu dia, mah.
Kayak yang lagi suka sama perempuan gitu.
Maksud mama puber kedua?
Siapa yang lagi puber kedua?
Be, Ndin jalan dulu ya.
Bungkus 5 ya.
Campur ketan hitam semua.
Kenapa, Bang Deddy?
Plastik saya ketinggalan.
Sebentar ya, Bu, saya pulang dulu.
Tapi jangan lama-lama ya, Bang.
Surti pamit dulu ya.
Mau ke rumah Mbak Tati.
Pur, kamu habis beli apa?
Anu, kado buat ibu gue di Semarang.
Kamu beliin ibu kamu apa, Pur?
Udah, gue mau pulang dulu.
Ini kado dari Bau.
Din, ngapa lu balik lagi?
Kado buat siapa, Be?
Bukan urusan lo.
Urus aja urusan lu sendiri.
din jalan ya